Seorang warga negara Kanada bernama Stefan Gagnon harus sudah diekstradisi ke Australia pada hari Minggu kemarin.
Namun pemulangan buronan Interpol ini batal lantaran yang bersangkutan melalui pengacaranya melaporkan kasus pemerasan yang dilakukan oleh anggota polisi di Mabes Polri.
Melalui kuasa hukumnya pada Selasa 6 Juni malam, warga negara Kanada tersebut mengaku dimintai uang oleh anggota polisi dan seorang warga sipil hingga mencapai 1 miliar rupiah.
Tim kuasa hukum Stephen Genyan mengatakan pihaknya telah memiliki bukti kuat untuk membuat laporan ini.
Kita blow up kasus ini, banyak kejanggalan, banyak kecurigaan. Akhirnya kalau nggak salah Pak Kapolri juga sudah pesan agar kasus ini untuk diusut tuntas. Ya. Kami sangat menghormati, bahagia mendengarnya. Hari yang sama di tanggal 4 itu, Propam, Kubinter turun ke Bali. Ya, periksa semua yang diduga terlibat.
Akhirnya mengerucut ke hari ini bahwa ada pihak-pihak lain yang terlibat. Red notice dari warga negara Kanada yang rencana kemarin kita kembalikan ke imigrasi, kemudian berkoordinasi dengan Kanada.
Tetapi dari pihak lawyer warga negara Kanada tersebut melaporkan tentang adanya pemerasan yang dilakukan oleh informasinya dari kepolisian di Mabes Polri. Sebelumnya, warga negara Kanada ini ditangkap petugas imigrasi Bali pada tanggal 19 Mei di sebuah villa di kawasan Canggu, Bali. Selanjutnya yang bersangkutan
Bersangkutan diserahkan ke Polda Bali karena diketahui sebagai buronan Interpol yang terlibat kasus penipuan dana pensiun terhadap 335 orang di negaranya. Tim Liputan CNN Indonesia.